Sekretaris Kabinet Prabono Anung menegaskan.
Pemerintah mendengarkan aspirasi buruh terkait tiga tuntutan revisi undang-undang yang dianggap merugikan pihak buruh.
Pemerintah tengah menimbang kebijakan yang tepat agar buruh dan pengusaha sama-sama diuntungkan.
Pramono menyampaikan pertemuan Presiden Jokowi dengan dua presiden buruh Senin lalu.
Juga membahas tiga tuntutan buruh terkait revisi Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Pembatalan kenaikan iuran BPJS kelas 3.
Dan mendorong revisi peraturan pemerintah mengenai pengupahan yang dianggap akan merugikan buruh.
Hari ini buruh melakukan unjuk rasa di depan gedung DPR RI terkait tiga tuntutan itu.
Pemerintah saat ini tengah menimbang untuk mengambil kebijakan yang tepat.
Agar buruh dan pengusaha tidak dirugikan dalam proses kebijakan yang diambil.
Kita ketahui bersama Presiden buruh dua orang, Andi Gani dan Iqbal, Bapak Iqbal.
Telah bertemu dengan Presiden dan tentunya ada pembicaraan dan Presiden sudah memahami.
Mengetahui apa yang menjadi tuntutan buruh itu.
Tentunya pemerintah juga melihat dan menyadari bahwa apa yang disampaikan buruh ini kan berkaitan dengan basic need mereka.
Dan hal-hal yang berkaitan dengan tersebut sudah diketahui.
Memang ada juga permintaan dari para pelaku dunia usaha yang ingin merevisi.
Dunia usaha kita lebih kompetitif.
Nah, yang seperti ini tugas pemerintah untuk mempertemukan, mencari jalan keluar.
Supaya apa yang menjadi aspirasi buruh tetap bisa.